Sejak 2 minggu terakhir, Rumah Sakit Suyoto Pesanggrahan Jakarta Selatan mengalami peningkatan pasien COVID-19 sekitar 90%.
Mengantisipasi lonjakan, pihak rumah sakit mempersiapkan tempat rujukan di Pusat Pelatihan dan Pendidikan Kemenhan, kawasan Pondok Labu, Jakarta Selatan.
Rumah Sakit Suyoto Pesanggerahan, Jakarta Selatan mengalami peningkatan pasien COVID-19 sebesar 90%.
Dari 108 orang yang dirawat, terdapat 3 pasien terpapar varian baru Omikron.
Kepala Rumah Sakit Suyoto, Kolonel Daniel Lumadio Warto Adi Jumat pagi menyebut,
Sejak 2 pekan terakhir, Rumah Sakit Suyoto mengalami peningkatan pasien COVID-19 sekitar 90%.
Dari 125 total tempat tidur yang disediakan, 108 di antaranya telah terisi pasien.
Mengantisipasi lonjakan, pihak rumah sakit menyiapkan tempat rujukan di pusat.
Pelatihan dan Pendidikan Kemenhan di kawasan Pondok Labu, Jakarta Selatan.
Data terbaru per 27 Januari kemarin, pasien COVID-19 mencapai 8.077 kasus.
Jadi 85,6% bornya.
Mayoritas masih muda biasanya, lebih banyak muda daripada yang sepuh.
Lalu untuk varian Omikron juga ditemukan setelah kita.
Sequencing ya.
Data Satgas COVID-19 menyebut 90% dari total kasus aktif COVID-19 di Jakarta saat ini terkonfirmasi varian Omikron.
Sementara saat ini konfirmasi kasus varian Omikron di tanah air mendekati angka 2.000.
Mengacu pada aturan terbaru Kementerian Kesehatan, kini pasien COVID-19 varian Omikron tanpa gejala dan bergejala ringan.
Boleh isolasi mandiri di rumah selama memenuhi persyaratan.
Meski sejauh ini mayoritas kasus Omikron yang terdeteksi di Indonesia gejalanya tergolong ringan bahkan tidak bergejala, prosedur penanganannya tetap ketat.
Pasien varian Omikron tetap harus menjalani isolasi selama sedikitnya 10 hari, terhitung sejak pengambilan spesimen.
Jika disertai gejala, isolasi dilakukan selama 10 hari sejak muncul gejala ditambah sekurang-kurangnya 3 hari setelah bebas gejala.
Yang menjadi persoalan adalah.
Banyak yang Omikron ini gejalanya ringan.
Sehingga kendati pun dia sudah sakit, sudah terinfeksi, dia masih bisa jalan-jalan.
Merujuk pada aturan dalam Surat Edaran Kementerian Kesehatan Nomor 18 Tahun 2020.
Tentang pencegahan dan pengendalian varian Omikron.
Nilai cycle threshold atau CT value dalam hasil negatif pemeriksaan PCR harus di atas 30.
Atau varian lain bisa mendapatkan layanan kesehatan secara telemedicine secara daring.
Pasien juga dapat melakukan konsultasi dengan dokter hingga mendapatkan resep obat dan vitamin secara gratis.
Layanan ini baru berlaku di wilayah Jabodetabek.
Tim Liputan CNN Indonesia.